Kericuan sempat terjadi pada hari Senin sore antara pendukung calon ketua umum Ade Komarudin.
Dan juga petugas pengamanan Musyawarah Nasional Luar Biasa Partai Golkar.
Kegaduhan itu terjadi saat sahabat muda Akom untuk Golkar 1 mendesak masuk ke gedung BNDCC.
Tanpa mengenakan ID card Munaslub Partai Golkar.
Seorang pendukung bakal calon ketua umum Partai Golkar Ade Komarudin.
Yang hendak masuk ke gedung BNDCC menjadi pemicu terjadinya kericuan Senin sore kemarin.
Pria yang mengenakan seragam kaos Baladika Karya dengan pin Sahabat Muda Akom untuk Golkar 1 ini.
Mencoba masuk tanpa mengenakan ID card Munaslub Partai Golkar.
Karena tetap melenggang ke gedung Bali Nusa Dua Convention Center, kericuan pun tidak bisa dihindari.
Petugas Brimob yang ikut mengamankan Munaslub akhirnya mengusir pendukung Akom dari gedung.
Setelah dihalau keluar gedung, suasana kembali normal.
Hujan interupsi terjadi di persidangan yang membahas tata
Tata cara pemilihan Ketua Umum Partai Golkar.
Sejak dimulai agenda pembahasan tata cara pemilihan ketua umum Partai Golkar.
Suara yang diperebutkan dalam Munas Golkar sebanyak 556 suara, artinya untuk
Saya yakin belasan orang bakal calon ketua umum ini. Harusnya adalah 9 orang itu terdiri dari satu ketua.
Yang perlu dikelompokkan adalah satu orang.
Pagi.
Tadi sudah simulasi.
Masa.
Tentang saya melihat.
Banyak.
Ini SC
Ya.
Sekarang. Itu lebih jelas.
Kita harus menghargai.
Seperti itu.
Dan tata tertib.
Pencalonan.